Masih sakit, Nak? Enggak, Pak. Pak, sayang, tapi ini kamu juga belum bisa berdiri kan? Din, kalau lo nggak.
Sama Kiki, tolong Din, dengerin nih nyokap bokap lo ya, please banget. Istirahat dulu. Tapi Pak, aku mohon Pak, aku baik-baik aja sekarang. Dan aku Lama tak saya jumpai.
Pada wajah yang selama ini seolah.
Pada cinta yang seolah tak mungkin lagi.
Bersambut peluk hangat.
Sebagai penawar ratusan.
Hari yang begitu dingin dan sepi.
Ku sebut namamu.
Sedetak jantungku.
Mbak Andin udah enakan kok nggak bilang sama Kiki? Kan nanti kalau Mbak Andin kenapa-kenapa bisa Kiki bantu Papa kalau misalnya Mbak Andin masih pusing. Ngapain? Ngapain bantu papa aku? Aku nggak kenapa-napa kok.
Mendingan istirahat di kamar. Entah kalau lapar makannya tinggal dibawa ke kamar.
Kenapa sih yang pucat banget ya?
Kita tuh takut Mbak Andin kalau kenapa-kenapa. Jangan kayak gitu dong, Mbak.
Ya dibilang pucat juga enggak, tapi dibilang seger juga belum.
Masih setengah-setengah ya, Ki ya.
Kemarin kan Mbak Andin habis makan di meja makan terus HP-nya ketinggalan.
Terus habis itu dibawa sama ibu deh.
Mungkin handphonenya ada di kamarnya bu bos.
Iya, aku ketiduran kan. Terus aku nyari handphone aku nggak ada.
Coba deh nanti aku ketemu sama mama, mau minta handphonenya.
Kalian kenapa sih?
Kok liat-liatan gitu?
Aduh, jawab apaan ya?
Soalnya kan bu bos.
Bilang jangan kasih tau Andin dulu.
Kalau bu bos perginya ke mana?
Tapi kalau nggak dikasih tahu, Mbak Andin pasti malah jadi makin penasaran dan curiga ini.
Ada yang aneh nih.
Selama itu kita tidak pernah bertemu.
Mama.

Ibu orang tua pasien?
Ya, betul dokter.
Jadi gini, Bu.
Kondisi jantungnya terbilang bagus.
Kami juga baru selesai melakukan pemeriksaan.
Mengingat pasien juga perlu adaptasi.
Jadi langkah selanjutnya.
Baru akan dilakukan.
Jadi untuk sementara waktu.
Ibu belum bisa menemui pasien.
Understand. So please do your best.
Ini juga mengingat.
Kita belum tahu.
Oke. Thank you, dokter.
Thank you so much.
Kita juga pasti akan lakukan yang terbaik.
buat anak kita
Saya permisi ya, Bu.
Waktu Ibu sudah habis.
Ayo silakan keluar ikut saya.
Saya masih mau berada di dekat anak saya, Pak.
Ibu juga harus memikirkan kondisi pasien.
Terima kasih ya Allah.
Engkau benar-benar telah mengembalikan.
Aldebaran kepada kami.
Terima kasih telah mengabulkan doa-doa.
Hamba dan keluarga kami, ya Allah.
Tante.
Udah ketemu.
Yes, saya sudah melihatnya sendiri.
Di kaca. It's
Allah mengabulkan doa doa kita. Ya, amin ya Allah.
Gue pikir kita gak bakal pernah ketemu lagi setelah ini.
Tapi terima kasih.
Terima kasih karena lu udah berjuang hidup sampai sekarang.
Tante mengucapkan terima kasih.
Untuk kamu dan juga untuk Randy.
Thank you selama ini.
Sudah mensupport kami semua.
Memberikan kekuatan buat kami semua.
Udah tugas aku, Tante.
Yang penting sekarang Al udah kembali.
That's him, right?
Iya, tapi tante nggak boleh, belum boleh masuk karena memang.
Dokter masih mau mencek semuanya.
Dengan melihat aja dari jauh.
Dari balik kaca tante sudah sangat bersyukur.
Mengetahui dia alive.
Sudah buat tante bahagia.
Andin udah tahu belum soal ini?
Saya belum kasih tahu Andin.
Karena saya sudah memastikan sendiri bahwa itu adalah Al.
Tante akan kasih tau Andin.
Alhamdulillah.
oh itu ini
Ya.
Apa nggak boleh ya? Bukannya sekarang ini saya udah boleh masuk?
Gimana ya, Bu? Tapi bagaimana, Im?
Lu bagaimana sih lu? Pakai nanya gua, lu kan sini senior.
Sekarang saya tanya sama kalian. Kemarin-kemarin saya nggak ada masalah kan datang ke sini?
Lagi pula saya itu mau jenguk kakak saya yang lagi sakit. Masa adanya mau jenguk nggak boleh sih?
Bener juga, Im, ya. Kira-kira kita izinin apa kagak ini ya?
Im, ya ilah dia bengong.
Gue emang sengaja datang ke sini sebelum ke kantor. Andin sekarang pasti lagi bahagia banget.
Suaminya yang sudah hilang hampir 2 tahun sekarang dikabarin masih hidup.
Hidupnya sekarang pasti semakin bahagia nih dari gue.
Gimana? Ya udah ya. Kali ini Bu Elsa ada benarnya juga sih.
Udah izinkan masuk.
Silakan Bu Elsa.
Ada apa sih? Kalian jujur aja deh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Selamat ya, Aldebaran udah bisa balik lagi ke sini.
jangan putri buat mic
Pasti seneng banget kan sekarang.

Pengen gue tampol nih orang nih.
Bibirnya lemes banget sih.
Emang lo belum tahu ya kalau Aldebaran selamat?
Udah rame kok.
Lo ngeliat berita atau gimana sih?
Aku belum lihat berita dan biasa aku ngeliat handphone aku lagi sama mama.
Aku juga gak tahu mama lagi di mana.
Ya ampun, Mbak.
Apa jangan-jangan lo emang sengaja kali ya nggak dikasih tahu?
Kecelakaan pesawat dan korban yang selamat itu.
Ini apa sih?
Nih, lo harus ngeliat sih beritanya.
Udah rame kok.
ini ilasa bener bener keterlaluan deh
sementara ini aku udah nangis
Sementara kita masih belum jelas.
Kan Bu Bos bilang jangan kasih tau Andin dulu.
Lah ini mulutnya malah bocor.
Ibu Rosa pasti marah banget ini ke Mbak Elsa.
Dan Mbak Andin.
Dia bisa marah marah ke kita.
Karena dari tadi kan aku sama Mbak Mirna udah tutup mulut.
Duh, nggak diangkat lagi.
Saya lupa handphonenya Andin ada di kamar saya.
No wonder gak diangkat teleponnya.
Yaudah kalau gitu saya coba telepon Kiki ya, Bu.
Iya, saya coba telepon Mirna juga deh ya.
Pak Surya telepon.
Kiki juga gak aktif.
Ya, angkat dulu ya.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Betul-betul nggak sabar ingin tahu kebenarannya.
Karena kami lihat di TV breaking newsnya.
Alhamdulillah, Pak Surya.
Saya sendiri sudah melihat Al.
Dan Al, selamat, Pak.
Kita bisa nengok Al sekarang, Bu?
Maaf sekali, Bu Sarah.
Tolong sampaikan juga ke Pak Surya bahwa untuk saat ini belum bisa dijenguk.
Karena memang pihak rumah sakit masih harus menjalankan beberapa prosedur pemeriksaan.
Saya sendiri juga belum boleh masuk untuk melihat dari dekat karena memang itu ada prosedurnya, Bu.
Jadi kita tunggu aja.
Kalau gitu nanti Bu Rosa boleh kabarin kami ya kapan bisa nengok Al.
Pasti, Bu Sarah.
Saya pasti akan menghubungi Bu Sarah sama Pak Surya.
Oh iya, saya juga malah belum mau.
Menghubungi Andin karena belum terhubung juga.
Nanti saya akan segera hubungin Andin.
Memberitahu berita baik ini.
Bu Rosa, apa boleh kami ke rumah aja?
Ada baiknya kita.
Ya, kami mau mendampingi Andin.
Pastikan Andin juga saat ini cukup syok mendengar berita ini.
Ini berita yang cukup besar juga kan buat dia.
Ya, sure, boleh.
Boleh sekali, Bu Sarah, Pak Surya.
Baik, Pak Surya, Bu Sarah.
Terima kasih sekali lagi.
Ah, ini dia.
Udah rame kok, Mbak, beritanya di TV.
Ini benar.
Ini kalian udah tahu?
Enggak gitu maksud.
Aku harus ke rumah sakit sekarang.
Pak De.
Mbak Andin, ini yang Kiki takutin, Mbak.
Kalau misalnya nanti Kiki kasih tau.
Ke kamar mandi ya.
Bawa ke kamar.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Mulut lu bisa gak sih?
Nggak nyerocos begitu?
Gue lakban lama-lama lo.
Diem di sini lo ya.
Kan bener kan, Din?
Itu masih belum sehat bener gitu loh.
Mendingan istirahat dulu di kamar.
Kalau ada apa-apa tuh tinggal panggil kita.
Mau sehat, mau sakit.
Kalau keadaan kayak gini.
Kenapa kalian umpetin sama saya?
Ya, bukan itu maksudnya.
Kenapa kita nggak mau ngasih tahu?
Karena kita juga diperintahin begini untuk kebaikan lo juga diperintahin sama bu bos.
Ibu itu mau memastikan dulu ini bener atau enggak.
Kalau Mas Al itu salah satu korban yang selamat.
Nanti kalau emang ternyata enggak.
Terus udah keburu ngabarin Mbak Andin.
Gimana dong Mbak Andinnya nanti perasaannya kan?
Lagian kan.
Lu juga masih belum fit.
Kenapa kita nggak mau ngasih tahu?
Takutnya nanti udah pengen buru buru ke rumah sakit.
Nanti takut kenapa napa di sana gimana?
Saking lu senengnya, saking lu kagetnya gitu loh.
Berita ini beneran atau bukan?
Itu beritanya asli kok, Mbak.
Soalnya waktu itu Mbak Andin inget nggak pas HP-nya Mbak Andin ketinggalan di ruang makan?
Nah, ibu ditelepon.
Maskapainya telepon ke HP-nya Mbak Andin.
Makanya ibu yang ngangkat waktu itu.
Mana handphone kamu, mana aku? Aku mau telepon mama.
Handphone Kiki lagi di charger, Mbak.
ini telepon kamu mana
Bentar ya, gue bukain dulu passwordnya.
Pas banget nih kedatangan gue.
Jadi gue bisa ngeliat kehebohan ini.
Untung aja lo gak sampai pingsan, Mbak.
Padahal kan akan lebih dramatis kalau ada adegan nangis.
Dan Mbak Andin nekat mau ke sana.
Waduh, Mirna melototin gue lagi.
Dah, tinggal pencet aja nomor telepon ibu bos sudah ada itu.
Tolong jagain Andin bentar ya.
Apa sih?
apa sih apa sih mau kemana lu
Enggak. Ngapain lo pakai senyum-senyum segala ngeliatin Andin?
Seneng loh liat kakak lo kayak gitu.
Hah? Seneng lo?
Dasar licik lo ya.
Oh, pakai kabur lo.
jangan kabur lu
Jangan kabur.
Lo sengaja kan?
Eh, lu sengaja kan?
Lo sengaja kan?
Kamu tuh stres kali ya?
Saya jawab jujur kok disalahin?
Ngatain gue yang stres.
Lo yang stres.
Gue udah tahu isi otak lo sama hati lo ya.
Im, itu romanya si Mirna kesel amat sama Bu Elsa.
Pasti Bu Elsa cari gara-gara lagi di dalam.
Makanya Mbak Mela sampai kesel begitu.
Masih ini mah.
Jadi lu jangan macem-macem sama gue. Lepas.
Ah, Mirna sakit.
Lo pikir lo bisa kabur, ha?
Lu bisa kabur.
Gak ada kata sakit.
Aduh, aduh, aduh.
Makanya lo jangan coba macem-macem ya.
Di dalam. Elsa. Hah? Jangan kayak gini dong.
Pa, ah.
Dia ngejar-ngejar aku.
Lo yang kumat, tau gak lo?
Ini dia nih, tiba-tiba dia datang.
Kalau Pak Al itu selamat.
Padahal Bu Rosa udah pesen sama saya.
Gak boleh ngasih tahu Andin.
Kamu kenapa ada di sini?
Bukannya kamu berangkat kerja?
Tadi izinnya mau kerja loh.
Apa emang salah ya aku datang ke sini buat ngasih tahu ke Mbak Andin?
Kalau suaminya itu masih ada, selamat.
Ya minimal lihat situasi.
Udah tahu Andin keadaan lagi kayak begini.
Masih aja lu nyerocos.
Terus.
Sekarang kondisinya gimana?
Ya Andin drop lagi, Om, di kamarnya.
Padahal hari ini tuh kondisinya udah mulai membaik.
Udah bisa keluar dari kamar.
Udah bisa pengen ketemu anak-anaknya.
Jadi tadi Andin sempat mau pingsan.
Bisa gak sih, Sa, tenang sehari?
Gak usah bikin keributan kayak begini, Sa.
Dan sekarang tuh.
Andin tuh kayak marah sama saya sama Kiki.
Karena berita sepenting ini tuh gak dikasih tahu ke dia.
Padahal kan ini semua demi kebaikannya Andin gitu loh.
Ini mama serius.
Mama serius sendiri.
Aku mau ketemu sama Mas Al ya.
Please, kamu stay at home dulu ya.
Lagi pula Aldebaran dan juga para korban yang selamat belum bisa dijenguk.
Tadi aja mama cuma melihat dari jauh, dari balik kaca.
Belum bisa mendekat.
Karena masih ada beberapa prosedur untuk mengecek semuanya.
Make sure mereka semuanya oke oke saja dan baik baik saja keadaannya.
Kamu sabar aja di rumah, oke?
Ya udah kalau gitu aku ke rumah sakit sekarang ya.
Ma, aku mau ketemu sama Mas Al sekarang.
Aku mau ke rumah sakit sekarang.
Kan masih pusing.
Mbak Andin jangan kayak gitu.
Nanti mbak andin kenapa kenapa.
Ya, tapi Ki, aku mau ke rumah sakit sekarang.
Aku mau ketemu sama suami aku, Ki.
Aku mau ketemu sama Mas Al.
Mas Al pasti juga udah nungguin aku ini.
Udah, aku baik-baik aja.
Mbak Andin kan, Mbak Andin.
Mbak Andin duduk dulu ya.
Nanti ke rumah sakit.
Tapi Mbak Andin duduk dulu.
Habis itu Mbak Andin boleh berdiri ya.
mas bandit tenang
mas bandit tenang
mas bandit tenang
mas bandit tenang
mas bandit tenang
Andin tenang.
mas bandit tenang
mas bandit tenang
Sayang.
mas bandit tenang
Apakah saya masih ditunggu?
Apakah saya masih dirindukan?
Apa rindu ini akan menemukan jalannya?
Seperti apa kalian saat ini ya?
Saya izin periksa sebentar ya. Bagus, Pak.
Kamu kenapa sih mau merusak kebahagiaan kakak kamu?
Rusak sih, Pak?
Kan ini kabar gembira.
Kabar baik ya harus disampaikan dong, Pa.
Selama ini kita juga tahu kan.
Kalau Mbak Andin itu masih setia nunggu Al pulang.
Udah, cukup, cukup.
Dan kamu tahu nggak, Sa?
Ibu Rosa tuh belum ngasih tahu Andin.
Karena pengen tahu dulu.
Ini Al apa bukan yang selamat?
Makanya ditahan dulu.
Jadi kalau bukan Al kenapa?
Kalau itu bukan Al.
Dan kamu kasih tahu Andin.
Kalau itu Al.
Dia udah semangat.
Dan pada saat tahu bukan Al.
Dia pasti kecewa lagi.
Ini untungnya Bu Rosa udah kasih tahu.
Alhamdulillah yang selamat memang Al.
Iya benar itu, Om.
Nanti kalau kayak gini.
Jadi Al bener-bener akan pulang, Pak?
Lebih baik kamu sekarang berangkat kerja ya.
Ini udah siang.
Dan kamu punya tanggung jawab.
Sekarang ini kamu kerja di perusahaannya Jesse.
Ya, lebih baik kamu sekarang berangkat ke kantor.
Tanggung jawab kamu sekarang bekerja di sana.
Aku mau ke rumah sakit aja.
Aku bisa kok izin sama Jesse untuk gak masuk hari ini.
Kamu mendingan sekarang naik mobil ke kantor.
Dengar papa kan?
Ini orang tua lo sendiri gak lo dengerin.
mulut saya emang susah di remnya
tidak ada yang bisa diberikan
Selamat siang, Pak Aldebaran.
Bagaimana sekarang perasaan dan kondisi Bapak?
Saya baik.
Kalau Bapak ada butuh bantuan.
Kami juga ingin memberikan ini, Pak.
Apa ini barang milik Bapak?
Karena tim.
Kami menemukannya di ruang perawatan di atas kapal.
Kami sangat senang bisa membantu Bapak.
Kertas ini begitu penting bagi saya.
Kertas yang saya temukan di saku celana saya.
Begitu saya terbangun dan terdampar di pulau.
Kertas yang awalnya basah.
Dan selalu saya jemur.
Dan saya simpan di kotak yang saya temukan ini.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Entah kenapa, setiap melihat gambar ini saya
Berada di antara mereka-mereka yang ada di kampung.
Hari ini. Saya harus ke rumah sakit Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, jangan. Mbak Andin, Mbak Andin ini masih sakit loh.
Mbak Andin gak boleh jalan jalan.
Rumah sakitnya itu jauh banget, Mbak Andin.
Udah di sini aja ya.
Mau Kiki bikinin teh hangat ya? Kiki bikinin mau.
Yang saya mau temuin sekarang.
Sayang, udah kamu sekarang di tempat tidur dulu.
Ya kamu harus istirahat, masih sakit, nak.
Wah sayang, tapi ini kamu juga belum bisa berdiri kan?
Din, kalau lo gak mau dengerin gue sama Kiki.
Please banget istirahat dulu.
Tapi Pak, aku mohon, Pak.
Aku baik-baik aja sekarang.
Dan aku sama sekali nggak kenapa-napa deh.
Pokoknya aku mau ke rumah sakit.
Aku mau ketemu sama Mas Al, ya.
Papa tahu, papa tahu.
Udah gini, papa akan anterin kamu ke rumah sakit.
Ya, tapi sekarang kamu sih begini.
Kamu istirahat dulu, Nak.
Nggak, aku baik-baik aja kok.
Aku udah sehat kok, Pa. Ini.
Ini aku baik-baik aja kok.
Aku nggak.
pak pak pak din
Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin. Rebahan, rebahan.
Rebahan, rebahan dulu, rebahan dulu, rebahan ya.
Jangan, Nak, udah deh.
Udah ya, istirahat.
Sejauh ini fisik Bapak terlihat sehat, Pak.
Masih lemas ya, Pak, ya?
Tapi ada hal-hal yang perlu kami tanyakan.
Kondisi psikis Bapak.
Setelah kecelakaan yang tentunya.
Menjadi pengalaman buruk.
Namun Bapak berhasil survive.
Meski hampir 2 tahun.
Bapak terisolasi dari dunia luar.
Nah, untuk itu.
Ada beberapa pertanyaan, Pak.
Bertahan setelah kejadian itu, Pak.
menjaga kemampuan bapak
Aku.
Aku
Aku
menjaga kemampuan bapak
Sampai jumpa.